Sementara itu, rencana Jokowi pindah ke kantor ke Istana Bogor awal Desember nanti membuat Pemda Kota Bogor harus membenahi ragam infrastruktur kota.
Selain meningkatkan sektor pengamanan, kelompok petugas kebersihan juga disiagakan non-stop.
Belasan petugas kebersihan Kota Bogor, Jawa Barat Rabu siang mulai disiagakan nonstop jelang perpindahan kantor Jokowi ke Istana Bogor awal Desember mendatang.
Peningkatan kebersihan diprioritaskan di jalur SSA, trotoar hingga taman sekeliling Istana Bogor dengan jadwal shift selama 6 jam pagi, siang, dan malam.
Selain kebersihan, ragam persiapan infrastruktur lainnya juga akan segera dilipat gandakan.
Pemerintah kota memastikan pasokan air PDAM, listrik, hingga lalu lintas jalan dan keamanan akan diutamakan demi kelancaran aktivitas kantor negara di Istana Bogor.
Kita akan.
Mencek kembali semua infrastruktur seperti jaringan PLN, air, ya, PDAM.
Yang kedua, kita koordinasikan lalin sekitar antisipasi parkir, karena ketika rapat-rapat kabinet, baik yang terbatas maupun yang lengkap, itu pasti memerlukan ruang-ruang untuk parkir.
Kita akan koordinasikan titik-titiknya di mana.
Sebelumnya Presiden dijadwalkan berpindah kantor ke Istana Bogor pertanggal 1 Desember.
Lantaran Istana Jakarta tengah direnovasi.
Muhammad Juanda, Bogor.